Hari ini pun kita sudah menyaksikan tuduhan yang terkait dengan tuduhan dugaan pemerasan pun sampai sekarang tidak ditemukan bukti ya.
Posisi beliau masih sebagai saksi.
Tidak ada peningkatan status beliau, hanya sebagai saksi.
Dan kami juga menyayangkan tadi teman-teman penyidik Polda mendatangi rumah pribadi Pak.
Dan kami mendapatkan ada beberapa tempat yang sebenarnya tidak ada hubungan sama sekali dengan Pak Firli.
Tapi tetap diperiksa ya.
Seperti rumah di Kertanegara dan ada beberapa rumah tetangga yang tidak ada hubungan sama sekali kaitannya dengan kepemilikan pribadi Pak Firli Bahuri.